Menyerahlah, tak ada harapan. Betul tidak, Kak? Betul. Tidak bisa. Kalian yang harus.
Terima serangan dariku. Ayo kita berpencar, Dut. Ayo, Dut, sini, Dut. Ini tutup panci nih cari rupanya di.
Selamat semuanya Pak Srikiti. Alhamdulillah.
Waduh, waduh, waduh, Uni Upia. Ya. Itu ngapa baju pada lecek begitu kayak sampai basah?
Mandi. Aduh, aduh. Nah, aku duluan ya. Aku duluan ya. Kok kamu curang?
Oh, jadi mainnya siram-siraman. Oke, fine, it's okay.
Iya, nggak sengaja, iya. Belum pernah diginiin ya? Belum pernah diginiin ya? Belum.
Ini apa nih diginiin? Coba, apa ini diginiin? Astagfirullahaladzim, ya Allah, ngapa sih jadi begini mulu hidup saya?
Masa bodoh. Terus Mas Bulo gitu masalah buat lo. Enggak, pokoknya aku duluan. Masa bodoh. Ah. Lagi.
Si Salen tuh yang di dalam.
Muncul. Sobri, kok kamu nggak ngantri sih?
Lagian kamu lama banget sih. Oh ya udah. Ya udah, aku.
Ya Rasul Allah.
Sih ngaget-ngaget.
Kurang gede kayaknya. Nih. Nah gini, Dot. Gini, gak bisa kan? Kalau aku mau minjem, minjem, minjem, minjem. Ini dibuka, set, terus itu Tunggu mau Ini. Nih, dimasukin dulu. Ini nih.
Gini. Nah, tinggal gini. Satu, dua, tiga. Widih. Bisa ya, Kak? Haikal gitu loh. Kenapa sih? Ambil, Kak, botol itu. Apaan? Ini kita buat sebagai sasaran. Oh, boleh dong. Bisa nggak? Bisa lah.
Oh, wede. Wih, bisa kalau hebat hebat hebat. Tepat sasaran.
Kak, gimana sih bikinnya? Caranya? Ingin diriku.
Haikal udah siapin, Dot. Lihat nih. Bambu, kayu, pensil, spidol, dan.
Salah. Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Nah, udah jadi, Dot. Oke, Dot. Kita tembak. Satu, dua, tiga. Wah.
Haikal itu anak baik, dia cerdas.
Haikal itu panutan, kebanggaan setiap teman.
Temannya. Haikal itu orangnya pandai dan gampang berteman dan nurut sama kata.
Pade, Pak Satam, ya Allah.
Apa udah kayak anak kecil sih?
Gak makan begituan aja.
Pakai berebutan mulu.
Iya, Pak Juki.
Pak Juki orang sukses.
Atas sumbangan sembakonya.
Saya doakan semoga hartanya Pak Juki itu.
Jadi berkah maslahat dunia wal akhirat.
Gimana? Udah di gerbang?
Mobil sama sembako sembakonya udah ada di gerbang.
Terima kasih banyak, Pak Juki ya.
Waalaikumsalam. Yaudah, kalau gitu Pasrikiti.
Itu di gerbang.
Mobil kirimannya Pak Juki sama sembakonya udah nungguin.
Yuk kita ke gerbang yuk.
Aduh, Positi punya sesuatu buat kalian.
Aku sebelah sini, aku sebelah sini.
Kata Mama Siti.
Aku juga bisa nih.
Kalian mau main tembak-tembakan nggak?
Mana tembak-tembakannya coba?
Aduh, aduh, sakit.
Ah, ah, ah, ah.
Sakit.
aduh aduh aduh aduh
tau emang dia lebay lebay
Idih, norak banget.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau ini norak, tapi kelihatannya seru juga loh.
Tembak-tembakan gitu. Witar.
Eh, Haikal, Dodot.
Aku boleh diajarin nggak?
Gimana sih cara nembaknya?
Koran basah dimasukin ke sini.
Habis itu dipukul-pukul sampai rata.
Habis rata, dimasukin. Udah deh.
Harus kena lagi.
Kayaknya seru tuh.
Yaudah, aku mau ikutan pinjem dong, boleh nggak?
Oh, ya udah deh, aku juga ikutan. Aku juga ikutan.
Kal, misalnya Kal, kalau ada orang yang nggak mau.
Tidak baik memaksakan kehendak terhadap orang lain, betul?
Yaudah deh, aku ikutan aja deh.
Pistolnya sama pelurunya mana?
Stok bambunya kayaknya udah habis deh.
Jadi bisanya cuma Lukman sama Indra doang deh kayaknya.
Tos dulu dong.
Kalian berdua enak ya udah deh.
Aku nanti bikin sendiri aja. Nih.
Eh, udah.
Udah kalau gitu kalian tunggu sebentar ya.
Kalian tunggu di tempat biasa yang waktu itu kita main.
Aku mau bikin pistol-pistolan ini dulu, oke? Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Yuk.
Pak, Bapak langsung ke dapur aja ya.
Siap, Pak, siap, Pak.
Tolong temenin ini Pak Supir langsung aja ke dapur ya.
Aduh, udah kebelet banget nih, Pak.

Aduh, maaf ya, Pak ya.
Mana sih Haikal lama banget.
Nih aku udah isi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nungguin ya, nungguin ya, nungguin ya.
Haikal, kamu dari mana aja sih? Kita udah nungguin lama loh di sini.
Kan aku ngambil super duper spesial tameng.
Ini tamengnya, udah nggak bisa peluru, nggak bisa masuk ke dalam ini, nggak bisa nembus.
Tuh. Ini dia tameng Haikal.
Eh, beda, itu mah namanya curang.
Kalau pakai sama yang begituan. Kita aja enggak, ya enggak teman-teman?
Eh, Trio Bemo, kalian tuh norak ya.
Ini namanya bukan curang. Ini namanya strategi.
Udah, pokoknya kita main sekarang, oke?
Menyerahlah, tak ada harapan.
Betul tidak, Kak?
Betul. Tidak bisa. Kalian yang harus menerima serangan dariku.
Eh, ini tutup panci Uni cari rupanya di kamu.